Petugas Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat secara intensif melakukan penyelidikan.
Terhadap kasus pembunuhan ibu dan anak yang ditemukan di bagasi mobil.
Yang terparkir di garasi rumahnya di Kampung Ciseti, Subang, Jawa Barat.
Lima tersangka telah ditetapkan, yaitu Yosep, suami korban.
Mimin, istri muda Yosep, Arigi dan Abi, dua anak tiri Yosep.
Serta Danu, keponakan korban.
Penetapan tersangka terjadi setelah satu dari lima tersangka.
Menyerahkan diri ke Polda Jawa Barat.
Petugas kini melakukan pemeriksaan tambahan terhadap dua tersangka.
Sebagai rangkaian pembuktian guna memperkuat alat bukti.
Meski 4 dari 5 tersangka tidak mengaku terlibat dalam aksi pembunuhan.
Menewaskan Titi Suhartini dan Amelia Mustika Ratu.
Kabid Humas Polda Jabar, Kombes Pol Ibrahim Tompo menyatakan.
Penyidik telah memiliki alat bukti yang diyakini dapat mengarah.
Selain itu, petugas juga tengah mempertimbangkan permintaan.
Salah satu tersangka, MR atau Danu, untuk menjadi justice kolaborator. Tentang niat untuk menjadi JC, tetapi 2 minggu sebelumnya, jauh hari sebelum itu, telah dilakukan pemeriksaan terhadap yang bersangkutan pada tanggal 19 Desember. Kita sudah mendapatkan keterangan.
Sementara itu, kuasa hukum Yosef Fajar Sidik mengaku.
Penetapan tersangka dinilai ganjil.
Ia bersama tim akan melakukan diskusi apakah akan mengajukan pra peradilan atau tidak.
Karena kliennya tetap membantah membunuh anak dan istrinya.
Ia memastikan pada minggu ini akan mengajukan perlindungan ke Komnas HAM.
Sebelumnya dikutip dari Detikcom, Yosep juga sempat mengirimkan surat.
Ke Presiden Joko Widodo.
Terkait pembunuhan istri dan anaknya pada Agustus tahun lalu.
Surat berisi permintaan keadilan dan kepastian hukum agar kasus segera terungkap.
Karena rumahnya kini terbengkalai dan tidak terurus akibat diberi garis polisi.
Sementara itu keluarga korban mengaku sudah menduga pelaku pembunuhan adalah suaminya. Dan episode.
Hal ini berdasarkan banyaknya keganjilan.
Di antaranya mulai dari berubah baik hingga tidak terlihat terpukul.
Atas kematian anak dan istrinya.
Saya yakin itu pelakunya.
Soalnya lah dari awal-awal itu sebelum kejadian tuh udah ada yang aneh-aneh lah.
Untuk keluarga saya yang dekat ya.
Udah tak kayak ganjil lah lihat dia boro-boro saya yang ini dia jadi baik.
Soalnya kan ada ganjilan di sini waktu tahlil dia.
Ada istrinya datang waktu otopsi itu, mana mau mendoakan istrinya.
Kan enggak, dia mah cuek aja gitu.
Selain keluarga, warga sekitar tidak menyangka bahwa pelakunya orang terdekat.
Warga berharap agar pelaku dan motif segera terungkap.
Kalau dilihat dari logika mah ya Kak.
Sebenarnya harusnya yang lebih itunya ya keluarga sendiri yang harus lebih.
Bukannya dari pihak lain.
Ya gak nyangka teh itu keluarganya, cuman jadi gimana ya?
Keluarganya berani-beraninya gitu ke ibu sendiri gitu ya.
Kini Yosef dan Danu ditahan di Polda Jabar.
Sedangkan ketiga tersangka lainnya dipulangkan dengan status wajib lapor seminggu dua kali.
Tim Liputan CNN Indonesia.